Mau nganter Iwan jam berapa?
Memangnya pakai travel yang jam berapa?
Ini mau ke rumah Kang Bubun dulu.
Saya berangkat dulu.
Isi bensin dulu.
Buat pengganti bekas anak buah kamu yang berkhianat sudah ada.
Hari ini dua orang mau datang.
Orang seharusnya.
Kenapa yang hari ini yang mau datang cuma dua?
Dua orang lagi masih dicari.
Backing bekas anak buah kamu yang berkhianat.
Saya nggak mau ada jeda waktu.
Buat mengambil alih wilayah saya kembali.
Yang sudah mereka rebut.
Kita masih perlu dua orang lagi.
Kamu yang pengangguran masih banyak.
teman kamu yang pengangguran masih banyak
Kita akan latihan gerakan-gerakan dasar tinju.
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
Gus.
terima kasih bang
terima kasih bang
Ikut.
No.
Aduh.
terima kasih bang
Ini Yayat.
Komandan. Saya.
Wakil Komandan.
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
Thank you.
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
Yuk.
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
Bye.
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
Anak buah kamu sudah 4 orang.
Hari ini ada yang baru lagi.
Backing orang-orang di parkiran.
Di pasar dan di terminal.
Yang sekarang juga jadi.
Backing orang-orang yang berkhianat ke kita.
Wilayah kita yang pernah mereka ambil alih.
Kalian rebut kembali.
Hari ini juga.
Saya sudah kehilangan banyak waktu.
Dan banyak uang.
Ada yang mau parkir tuh.
Mau nganter Iwan jam berapa?
Memangnya pakai travel yang jam berapa?
Ini mau ke rumah Kang Bubun dulu.
Saya berangkat dulu.
Isi bensin dulu.
Yaudah, gak usah dibahas.
Tadi di jalan.
Iding balik lagi pulang ke rumah.
Memangnya kamu tadi sarapan makan apa?
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Iwan sama Didu.
Buka aja pintunya.
Hari ini udah mau belajar jalan.
Gak usah ngerepotin.
Saya juga sebentar.
Kang Gobang udah berangkat kerja?
Saya mau beli kopi dulu.
Nuhun.
i percentages of necesita untuk masuk undangin
nak jemput dipawahi
Sampai jumpa.